Anda masih di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan memasuki informasi seputar Kilas Haji 2018.
Hampir seluruh calon haji sudah mulai menempati maktab masing-masing di Arafah.
Hari ini di Arab Saudi sudah memasuki tanggal 9 Zulhijjah.
Waktu yang ditetapkan untuk menjalani ibadah wukuf yang dimulai saat masuknya waktu zuhur.
Calon haji Indonesia sudah sejak tanggal 8 Zulhijjah berada di Arafah.
Menjelang melakukan ibadah wukuf, mereka mengisi waktu dengan beribadah dan beristirahat.
Waktu wukuf diawali saat waktu zuhur dan berakhir menjelang azan subuh.
Namun rata-rata calon haji hanya memanfaatkan waktu hingga waktu maghrib.
Karena mengejar waktu ke Musdalifah, ketangguhan stamina.
Harus dimiliki oleh seluruh calon haji.
Karena setelah menjalani wukuf, jemaah akan bergerak menuju Musdalifah.
Untuk melakukan mabit atau bermalam sekaligus mengambil batu kerikil.
Untuk melontar jumroh pada tanggal 10 Zulhijjah.
Dan setelahnya. Cuaca di Arafah saat musim panas kali ini diperkirakan bisa mencapai 45 derajat Celcius.
Sehingga calon haji dianjurkan untuk tidak melakukan wukuf di Bukit Batu sekitar Arafah.